Berikutnya ada 10 ekor landak Jawa atau Hystrix javanica.
Kamis pagi dilepasliarkan di hutan adat kawasan Pura Luhur Besikalung di Desa Babahan, Tabanan, Bali.
Ya, meskipun satwa mamalia ini tidak terdaftar sebagai hewan yang terancam eksistensinya di alam.
Namun landak Jawa sering diburu untuk dijadikan bahan makanan.
Ada 10 dari 20 landak Jawa yang akan dilepas liarkan di Desa Bebahan yang ada di Kabupaten Tabanan ini.
Dan ini memang salah satu kewajiban dari pengelola kebun binatang untuk melepasliarkan satwa yang ada di kebun binatang.
Landak Jawa dalam bahasa binomialnya disebut sebagai Hystrix javanica.
Ada 20 yang berhasil dikembangbiakkan di Kebun Binatang Bali yang ada di Gianyar, Bali.
Dan hari ini ada 10 landak Jawa yang dilepas ke alam bebas.
Di habitatnya memang landak Jawa ini sudah semakin punah.
Artinya lebih banyak diburu oleh
Para petani karena landak Jawa ini memakan tanaman budidaya milik petani.
Di samping itu di beberapa daerah memang landak Jawa ini bahkan dimanfaatkan untuk makanan.
Sebelum dilepas liarkan di areal hutan adat yang ada di Desa Bebaha ini,
Ritual kecil dilakukan untuk memohon kepada Tuhan agar proses pelepasliaran.
Termasuk juga agar nanti satwa landak Jawa ini dapat berkembang biak di habitatnya.
Termasuk juga bisa mencari makanan sendiri.
Karena sebelumnya landak-landak ini berada di kebun binatang.
Desa adat di Desa Bebehe ini memiliki awig-awig atau aturan adat yang melarang warganya untuk berburu satwa.
Termasuk juga ikan, termasuk juga burung.
Warga akan dikenakan sanksi berupa denda maupun sanksi ritual yang harus dilakukan di pura.
Yang ada di Pura Luhur Besi Kalung ini.
Dilarang berburu satwa.
Apabila yang melanggar dari aturan itu akan dikenakan sanksi denda 10 juta.
Ngaturan Guru Buduko di Pura Luhur Sri Kalung.
Iya, ketika dilepas liarkan ternyata tidak langsung satwa ini berlari ke hutan lindung yang ada di desa ini.
Dan mereka ternyata butuh semacam adaptasi di daerah baru.
Apalagi sebelumnya satwa-satwa ini adalah dikandangkan atau menempati area yang sangat sempit.